Akan ada segelintir orang yang ingin masuk ke Ciraos dan melakukan aksinya.
Apa ini ada hubungannya dengan kedatangannya Kang Barnas?
Bagaimana kalau Kang Barnas aktor intelektualnya?
Masa digiring keluar Ciraos.
Di pinggiran Ciraos, di warung Koswara.
Barnas dan kelompoknya akan masuk ke.
Ya Allah, Kos.
Ini masakan kamu panganan, Kos.
Luar biasa ini Mekos.
Sebentar nya, Kang. Mangga, mangga.
Kamu teh selama ini ke mana aja, Barnas?
Aduh, ada proyek, Mak.
Tahun saya di Medan.
Ke mana ini teh?
Pan ini makanan sudah saya makan semua, Kos.
Kos, kalau begitu mah disimpan saja ini nota kos.
Besok saya kembali lagi.
Sebetulnya dari awal teh.
Wak tahu benar siapa Barnas.
Sudah bisa kan?
Sekarang kamu kerjain soal yang ini.
Tapi ngerjainnya pakai komputer.
Ibu mau bicara sama Febri sebentar, boleh ya?
Boleh, Bu Guru.
Kalau begitu Edward sama Claudia duluan Bu ya, Febri.
Febri, kita ngobrolnya di bangku aja yuk.
Iya, Bu Guru.
Jadi begini, Febri.
Kadang-kadang guru itu harus ketemu dan ngobrol sama orang tua murid.
Guru itu memiliki tanggung jawab yang besar dalam mendidik.
Jika ada sesuatu yang terjadi pada muridnya, misalnya nilainya turun atau ada perubahan sikap dari muridnya, guru harus segera membicarakan hal tersebut pada orang tua murid.
Itu bukan merupakan sebuah hal yang istimewa, tapi itu merupakan tugas dan kewajiban dari seorang guru. Tugas sehari-hari.
Itu semua ibu lakukan semata-mata demi kalian, murid-murid ibu.
Iya, Bu Guru.
Kang, punten. Ini teh makanannya udah pada habis. Jadi nggak kebagian.
Saya mah bukan mau makan, Kos. Saya datang ke sini teh mau menyampaikan amanah dari Stella.
Yang akan bersedekah melalui saya. Ini uangnya udah ada di saya, Kos.
Stella teh mau mengucapkan terima kasih kepada semua warga Ciraos yang sudah menyambutnya dengan ramah.
Stella teh mau mentraktir semua warga Ciraos untuk makan di warung ini.
Bayaran dari ikhlas kamu, Kos.
Kos, kalau begitu saya pamit dulu, Kos. Saya mau mengundang semua warga Ciraos untuk datang ke warung ini.
Iya, Kang Idan, nuhun pisan ya.
Ma, alhamdulillah dapat rezeki besar.
Cuk, ini udah mau maghrib. Kamu mau pulang atau mau nginep di sini?
Cucu mau nginep di sini aja ya, Ce. Biar cucu tak ada temen ngobrol.
Iya, nggak apa-apa. Ya udah kamu mandi, Gi. Abis itu jangan lupa sholat ya.
Saya sudah bicara dengan Febri, Bu Dokter.
Ya udah, kalau gitu nanti biar saya bicara sama Edward dan Claudia ya, Bu Yola.
Ya, makasih, Kang.
Alhamdulillah ya, Kang.
Nanti habis jualan akang anterin Mimin pulang ya.
Sekalian nanti teh Mimin ketemu Ceu Ngkom, jelasin soal telepon yang kemarin ya.
Bapak-bapak perabotna yuk.
Assalamualaikum, Kang Apip.
Wah, sudah pada mau pulang nih.
Kenapa Idan mentraktir orang-orang sekampung?
Masa dipusatkan di satu tempat di warung Koswara.
Ini adalah penggiringan.
Supaya konsentrasi semua orang terfokus pada warung Koswara.
Dan Ciraos jadi lengang.
Sementara warung Koswara teh ada di pinggiran Ciraos.
Artinya, masa digiring keluar Ciraos.
Artinya akan ada segelintir orang yang ingin masuk ke Ciraos dan melakukan aksinya.
Apa ini ada hubungannya dengan kedatangannya Kang Barnas?
Bagaimana kalau Kang Barnas aktor intelektualnya?
Masa digiring keluar Ciraos.
Di pinggiran Ciraos, di warung Koswara.
Barnas dan kelompoknya akan masuk ke tengah-tengah Ciraos.
Kita tidak boleh terlena.
Mereka boleh berencana.
Tapi CAI tidak bisa mereka kelabui.
CAI harus selalu waspada.
Semua kemungkinan bisa saja terjadi.
Satu-satunya orang yang kemungkinan besar tidak ikut makan ke warung kos.

Bagaimana kalau mereka merencanakan untuk melakukan kudeta?
Mengambil alih kantor RW dan mengangkat diri mereka menjadi ketua RW.
Jika mereka menjadi ketua RW,
Mereka mempunyai power yang sangat besar dan bisa melakukan apa saja.
Inilah.
Kenapa kita mendirikan CAI?
Untuk melindungi Ciraos.
Emang udah keblinger Eros.
Jelas aja Dedeh pergi.
Masa lebih ngurusin orang lain daripada cucu sendiri?
Iya ya, Mak. Kasihan juga Dedeh.
Dah, suruh pergi dia.
Ngapain dia kemari?
Lagian siapa yang butuh dia di sini?
Mending dikasih jajan.
Yuk sama emak aja.
2 hari kamu sama dia, kamu kelihatan kurus.
Kalau sama emak, kamu bisa gemuk lagi.
Males saya denger suaranya.
Lama-lama dia sini bikin pusing.
Yaudah, Mak.
Ida ke sana dulu ya, Mak ya.
Ida pergi dulu ya, Mecin.
Ada apa?

Gimana kalau nanti Kemet ngadain acara selamatan pernikahan Sobri sama Dedeh di rumahnya?
Kan emak gak mungkin datang ke rumah Kemet.
Kalau emak mau ngadain acara makan makan, yang ngadain acara makannya di rumah emak aja.
Kan Pak Ustadz Kemet nggak mungkin datang ke rumah emak.
Yuk kita jalan.